Kita ke Sumatera Barat, Saudara, 41 orang meninggal dunia akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Dari 41 jenazah tersebut, 4 di antaranya dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Padang.
Untuk proses identifikasi dan pencocokan DNA dengan keluarga.
Informasi terkini dari BPBD Provinsi Sumatera Barat,
Satu orang meninggal dunia akibat banjir lahar hujan Gunung Marapi.
37 jenazah yang berada di 3 rumah sakit sudah teridentifikasi dan dikembalikan ke keluarga.
Namun, 4 jenazah sulit diidentifikasi hingga harus dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Padang.
Jenazah yang ditemukan di kawasan Lembah Anai ini terdiri dari 3 jenazah perempuan dan 1 jenazah pria.
Kondisi keempat jenazah sulit untuk dikenali oleh keluarga sehingga harus menjalani proses pencocokan DNA.
BPBD juga telah mendirikan sejumlah posko darurat dan posko pengaduan.
Bagi warga yang merasa kehilangan anggota keluarga akibat terjangan banjir lahar hujan.
Untuk mengetahui banjir lahar hujan yang melanda Sumatera Barat, khususnya di beberapa wilayah,
Kita tanyakan langsung kepada Kepala Bidang Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Sumbar Ilham Wahab.
Pak Ilham, kondisi di sana bagaimana sekarang? Apakah potensi hujan masih tinggi di sana?
Banjir lahar masih akan terjadi, kemungkinannya seperti apa?
Ya, untuk kondisi sekarang.
Alhamdulillah cuaca cukup baik.
Sementara untuk potensi sendiri kita masih informasi BMKG bahwa masih berpotensi hujan sedang sampai lebat di wilayah.
Terutama di wilayah pegunungan.
Pak Ilham, sampai kapan potensi hujan masih akan diprediksi terjadi di sana, Pak?
Ini masih 3 hari ke depan masih berpotensi hujan sedang sampai lebat, Pak.
Untuk pencarian korban hilang saat ini berapa jumlah korban hilang yang masih fokus dilakukan pencarian secara intensif?
Untuk korban hilang yang data awal ini, data sementara, 17 orang yang hilang yang sedang dilakukan pencarian tersebar di Kabupaten Agam dan di Kabupaten Tanah Datar.
Pak Ilham, saat ini banyak pengungsian juga di sana, Pak.
Bagaimana kondisinya saat ini para pengungsi dan juga
Apa yang dibutuhkan oleh para pengungsi di sana, Pak Ilham?
Sementara untuk kebutuhan pasti ini kita butuhkan kebutuhan dasar untuk pengungsian seperti sandang dan.
Pangan. Kemudian kita juga tadi sudah rapat koordinasi dengan dinas instansi terkait, dinas sosial juga akan segera mendirikan dapur umum.
Juga akan mendropping kendaraan unit dapur lapangan. Dan juga sudah mendistribusikan sekitar 3 ton beras.
Demikian. Oke, untuk posko pengungsian sendiri sudah layak, Pak?
Karena kita menghadapi musibah banjir dan banjir bandang, lahar dingin, kemudian cuaca hujan.
Kita memang mengupayakan tidak dengan tenda pengungsian.
Tapi bagaimana pengungsi ini bisa menumpang dengan keluarga atau di gedung-gedung fasilitas yang pemerintah yang ada di setempat.
Banyak juga yang dibutuhkan oleh para pengungsi di sana.
Tentunya butuh bantuan yang dikirimkan.
Sementara kondisi jalan banyak yang terputus di sana.
Seperti apa Pak penyaluran logistik bantuan untuk para pengungsi, apakah lancar Pak?
Untuk bantuan logistik untuk pengungsi memang sedikit tergendala memang karena banyak akses yang terputus.
Tapi tim tetap mengupayakan minimal kebutuhan dasar pengungsi ini bisa terpenuhi.
Baik, terima kasih Ilham Wahab, Kepala Bidang Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Sumatera Barat.